Kementerian Investasi Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM mengajak ASEAN berkolaborasi dalam upaya menciptakan investasi yang inklusif, kuat, dan berkelanjutan.
ASEAN Investment Forum 2023 menjadi forum investasi pertama selama sejarah berdirinya ASEAN dan menjadi terobosan keketuaan Indonesia pada ASEAN 2020.
Sehingga ASEAN perlu memperkuat kolaborasi dalam hal promosi dan fasilitasi investasi agar ASEAN menjadi satu komunitas yang kuat.
Saya menginginkan ASEAN ke depan yang lebih kuat.
Kita boleh berkompetisi, tetapi juga kita harus melakukan kolaborasi.
karena tidak ada negara atau satu kelompok
Atau satu kelompok usaha di dunia yang hebat kalau cuma hanya mengandalkan kompetisi.
Tapi kolaborasi itulah salah satu kata kunci.
Dan saya menginginkan di forum ini, ayo ASEAN, kita harus melakukan kolaborasi yang saling menguntungkan untuk tercapainya pembangunan di kawasan ini.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal ASEAN Kao Kim Hourn mengatakan prospek ASEAN untuk jangka menengah tetap positif karena adanya gerakan diversifikasi rantai pasok global.
Untuk itu perlu mendorong rezim perdagangan terbuka dan mendorong pembangunan.
Pembangunan berkelanjutan di seluruh kawasan ASEAN. Misalnya dengan saling memfasilitasi investasi yang berkaitan dengan perubahan iklim. Such collaborative approach will benefit.
Our investors from the large-scale deployment of sustainable solutions across the entire region. Second, we should prioritize regional investment initiatives in green industries such as
Renewable energy, nature-based solutions for agriculture, electronic vehicles, and other cutting-edge green technologies in order to realize the low-carbon future of ASEAN.
Perlu mengatasi tantangan ketidakpastian ekonomi global, ketahanan energi dan pangan, dan stabilitas sektor keuangan. Forum ASEAN Investment Forum menekankan pentingnya kerjasama ekonomi dengan menarik foreign direct investment yang lebih berkualitas dan meningkatkan peluang infrastruktur.